Dan kita beralih ke informasi Rona Ramadan.
Jelang bulan suci Ramadan, ribuan warga dan juga santri di Tasikmalaya, Jawa Barat menggelar pawai obor.
Pawai ini merupakan tradisi untuk memeriahkan Ramadan dan juga menyerukan agar warga bersama-sama menjaga kesucian di bulan puasa.
Ribuan warga serta santri dari berbagai pesantren di Tasikmalaya turun ke jalan untuk mengikuti tradisi pawai obor.
Pawai dimulai dari pukul 7 hingga 10 malam dengan mengelilingi kota.
Dari Jalan Dr. Soekarjo melalui Jalan Haji Zainal Mustafa, masuk jalur Tentara Pelajar hingga kembali ke Jalan Dr. Soekarjo dengan jarak tempuh sekitar 3 km.
Tidak hanya orang dewasa, anak-anak pun ikut dalam sukacita pawai obor menyambut Ramadan ini.
Api dari obor tampak mengular sepanjang jalan.
Warga pun antusias menyaksikan tradisi ini.

Suci Ramadan. Yang kedua targetnya adalah menunjukkan kaum muslimin di berbagai wilayah.
Termasuk di Kota Tasikmalaya. Kita bersatu tanpa melihat bajunya, ormasnya, umat Islam bersatu, padu, siap bela ulama dan bela NKRI.
Dengan diselenggarakannya pawai obor ini, semua pihak diharapkan menjaga nuansa kesucian bulan Ramadan dengan tidak membuka warung makan di siang hari.
Serta menutup.
kepala kota ini juga menjaga keamanan
Setelah pawai usai, panitia langsung mengumpulkan obor agar tidak disalahgunakan.